Kepikiran tuh seandainya aku meninggal duluan kayak apa anakku nih, siapa yang mau urus gitu.
Nah, kaya itu. Nang mengertinya nih ibaratnya ibunya haja.

Nggak makan. Tidak berlebihan rasanya.
Jika menyebut ibu adalah makhluk yang paling kuat, tanpa terkecuali. Termasuk di Kalimantan Selatan, kami menemui Ibu Rusina yang
Merawat anak bungsunya Rizky, penderita hidrosefalus. 1 sampai 4 dari 1000 kelahiran bayi mengalami hidrosefalus.
Menjadikan setiap ibu yang dikaruniai anak spesial seperti ini sangat patut untuk kita sebut ibu hebat.
Desa Manarap Baru, Kecamatan Kertak Hanyar,
Kabupaten Banjar berlokasi tak jauh dari ibu kota Kalimantan Selatan, Banjarmasin.
Di sini seorang ibu memulai kesehariannya.
Memandikan anak berusia 5 tahun seharusnya tak sesulit ini. Tapi bagi
Rusina 5 tahun terakhir adalah ironi. Lahirnya Nur Rizky sebagai bungsu dari
Menghadirkan bahagia sekaligus ujian baru. Sebab Rizky telah divonis dokter menderita hidrosefalus atau kelebihan cairan dalam kepala.
Sejak beberapa hari lalu, Rizky menderita flu. Nafsu makan Rizky pun menurun tiap kali sakit.

Tak apa, duduk berjam-jam demi menyuapi Rizky agar anak kesayangannya itu tak sampai.
Kekurangan tenaga akibat susah makan.
Setiap 2 jam sekali, Rusina memberikan susu untuk Rizky.
Hingga kini, Rizky harus menggunakan nasogastric tube atau NGT, selang yang dimasukkan melalui hidung agar susu yang dikonsumsi bisa langsung masuk melalui kerongkongan menuju ke perut.
Kalau kada pakai NGT, Rizkinya kada mau mendut, kada bisa mendut lagi salawas ini nah, setahunan sudah.
Sebelumnya waktu bayi itu.
Memandut anu benar mau mendut, habis itu setahun kada mau lagi.
Lagi kada pakai NGT. Jadi mau nggak mau harus pakai NGT. Pakai NGT. Padahal dilihat dicucuk.
Kada kawa melihat tuh nah. Kan kaya apa yo?
Sudah aja perawat hanyar suruh melihati padinya sudah dicucuk.
Sakit dicucuk tuh.
Harga ini hajinya berapa yuk?
Tapi kada dicucuk bakurus pulang hen.
Sejak bulan pertama usianya di dunia, ada yang tidak biasa pada bagian kepala Rizky.
Hingga kini, Rizky telah bolak-balik rumah sakit dengan 5 kali operasi untuk pemasangan selang.
Agar bisa mengeluarkan cairan dari dalam kepalanya.
Apalagi aku semulaan tahu hasil CT scan pada inya nih karena hidrosefalus, ya Allah.
Operasi itu di rumah sakit kami aja lawan Rizky berdua.
Makanya kerja, kalau kada kerja kada dapat duit.
Jadi malam maantar duit ke rumah sakit.
Ongkos hasil apa nih? Hasil hari ini.
Diantar ke rumah sakit gitu. Sakit.
Di rumah sakit sendirian, anak sekolah, sekolah keduanya nang.
Waktu sekolah keduanya, kakaknya sekolah, nangnya sekolah.
Yang kecil masih SD. SD.
Kelas 2 SD.
SD kelas 2.
Sampai mulai 15 hari puasa sampai Lebaran seminggu.
Sebab Rizky ini semalam tuh sawat anu, ini apa, jahitannya tuh pacul, jahitan operasi itu benanahan, infeksi.
Jadi pas Rizky datang di rumah sakit lo pas anu tuh 15 hari puasa tuh, jadi dipacul orang dulu jahitannya tuh.
Jadi dikaluarakan kada masuk ke dalam sini selangnya.
Jadi pas mau pulang aja dimasukkan pulang anunya nih, selang ditanam ke awak nih pulang.
Jadi talawasi di rumah sakit semalam tuh 3 mingguan kalau semalam.
Sampai lebaran nih menangis gitu orang di kampung kami di sini gitu.
Kepikiran tuh seandainya aku meninggal duluan kayak apa anakku nih, siapa yang mau urus gitu nah.
Sedangkan nang mengerti inya nih ibaratnya ibunya haja yang mengerti anak nih.
Takutan ai maka itu.
Jadi apa masalah dikukuatakan sebenarnya hati ini rapuh.
Menangis melihat inya pulang dikuat-kuatakan ai kaitu nah.
Seberat apa pun beban keluarga, Rusina tidak menanggungnya sendirian.
Mereka membagi peran.
Jamhuiriani, suaminya mencari nafkah siang dan malam di bengkel pribadinya yang berada di depan rumah.
Namun dengan pekerjaan seperti ini, ia tentu tak mendapat penghasilan yang pasti.
Ia mendapat 50 hingga 250 ribu rupiah per sepeda motor yang berhasil diperbaiki.

Namun, jumlah itu baru bisa
Ia dapatkan bahkan setelah 3 hari bekerja.
Kada.
Nentu. Ini.
Agi.
Misalnya ada yang masuk yang cepat.
Yang cepat. Cuma buannya.
Ya kada maunya di bengkel kaya umum.
Hanya buhan yang ngejaga waktu.
Pas hasilnya ngilang kada baik.
Kalau ngajari waktu tu nya bececepatan.
Kalau yang di bingkil umum.
Kalau yang kayak ini.
Enggak.
Santai kerjainnya cuma bagus. Kalau santai itu kerjaannya ampun urang hasilnya bagus jua.
Ya di cukup panai alhamdulillah sampai situ rezeki gitu nah. Nyata gendong rajeki kan sudah.
Diputar. Karena misalnya hari ini nggak ada, besok ada. Ada yang nitir, Mbak. Kalau yang menitir.
Ya hantam siang malam kerjanya. Suah takana menitir baik sampai sini lah hibak.
Kada muat motor. Antap siang malam tuh kerja. Jamhuri bukan mekanik yang mau bekerja asal hanya.
Demi mendapatkan banyak uang. Tidak apa, harus bekerja lembur hingga tengah malam demi bisa.
Membantu orang lain.
Kendaraannya rusak. Semua usaha itu ia lakukan untuk anak-anaknya, terutama Rizky.
Kemajuan kesembuhan Rizky memang nampak sangat kecil, namun sang ayah tak lelah untuk terus.
Berharap. Meski tak seperti anak lain, Rizky tetap bisa berkomunikasi dengan caranya sendiri. Supaya.
Kayak anak yang lain tuh nah. Normal aja yang kalau diajak bicara tuh nah. Pokoknya.
Bahagia ada tuh yang datang. Cuma menyatakannya di.
Misalnya kayak ini nah ada uangnya kan nih, cuma amunnya ditinggalakan nya saurangan aja di rumah nih.
Behiau tuh memanggil.
Paling bawa ciak itunya aja. Cuma nya dipakinya kena pijim pulang matanya. Kena.
Misalnya kaya itu nah, belanya guring kalo kita ada higanya nih, nya guring.
Cuma waktu guring tuh kena matanya tuh bisa mencilak.
Dilihatnya kiri kanan ada aja guring pulang, tidur pulang.
Senang. Senang? Terharu. Biasanya kalau pupuk pupuk baru, kalau susu susu.
Ada panas sekali semua ini.
Kan kadang uangnya nggak.
Uangnya nggak cukup untuk beli semua.
Jika mengurus Rizky telah selesai, Rusina tak bisa mengambil jeda.
Dia masih sepenuhnya memegang tanggung.

Sebagai ibu rumah tangga.
Bahkan, sembari melakukan pekerjaan mencuci seperti ini,
Ia masih sekali-kali menengok Rizky yang sedang terlelap.
Kondisi Rizky yang sedang kurang sehat akibat batuk dan pilek.
Menyebabkan bocah itu sering sesak nafas dan kejang.
Suhu udara di Banjar belum pernah menyentuh di bawah 32 derajat Celcius.
Belum lagi kebakaran lahan gambut menimbulkan asap tebal.
Semakin menambah faktor-faktor yang memperparah kondisi kesehatan Rizky.
Ia tahu cara mengatur keuangan.
Agar berapapun penghasilan suaminya cukup untuk makan keluarganya.
sejak rezeki lahir rosina tak bisa lagi mencari jalan ke jalan lainnya
sejak rezeki lahir rosina tak bisa lagi mencari jalan ke jalan lainnya

Sebagai pembantu rumah tangga dan buruh tani harian.
Ia harus meninggalkan kesibukannya.
Sekaligus resiko berkurangnya penghasilan di rumah demi merawat Rizky.
Beruntung.
Rusina memiliki dua anak lain yang begitu bertanggung jawab.
Naim, anak pertamanya yang berusia
Tahun kini sudah bekerja.
Di penginapan milik perseorangan.
Hasilannya lumayan untuk memenuhi kebutuhan rumah tangga.
Sementara Hikmah, anak keduanya yang kini duduk di kelas 1 SMP.
Bisa membantu merawat Rizky.
Hikmah telah terbiasa mandiri.
Ia telah menerima fakta bahwa perhatian ibu dan ayahnya.
Harus terfokus pada adiknya, Rizky.
Namun Hikmah adalah kakak yang penuh pengertian.
Mencintai adiknya tanpa syarat.
Kami mengajak Rusina melepas penat sejenak tak jauh dari rumah.
Rusina sudah lupa.
Kapan terakhir kali ia bepergian seperti ini?
Jika bagi ibu lain berbelanja adalah keseharian belaka.
Bagi Rusina, ini adalah kemewahan.
5 tahun terakhir, ia dedikasikan untuk merawat Rizky tanpa hari libur.
Sedikit hadiah sederhana ini tak kami sangka bisa menghibur Rusina.
Udah belanja semua.
Ini apa? Keperluan-keperluan Rizky ya? Senang. Senang?
Biasanya kalau pupuk, pupuk.
Baru kalau susu susu.
Pernah sekali semua ini.
Kan kadang uangnya nggak.
Uangnya nggak cukup untuk beli semua. Bu,
Kayaknya kita dari tim Berbuat Baik ini beliinnya sedikit tapi
Tapi ya senang.
Ya ampun, senang banget. Saya juga senang kalau Ibu senang.
Biasanya ini yang kecil.
Semua harus gantian ya, Bu.
Kadang rasa sumpek aja di rumah, tapi pulang.
Kasihan anak ditinggal-tinggalakan.
Kalau kayak gini, kaingatan Rizky, bagaimana ini di sana kayak itu.
Bahkan ditinggal sebentar gini aja, ini udah kepikiran.
Tapi kita bawa pulang banyak buat Rizky.
Senang ya, Bu.
Mudahan Rizky cepat sembuh, sehat.
Murah rezekinya.
Bisa beliin susu, pupuk.
Jangan sampai kehabisan.
Kadang kalau habis memikirkan sagan isuk ada kah rezekinya kayak itu.
Pada akhirnya, arti sebuah keluarga tergambar pada bagaimana ayah, ibu, dan anak ini.
Lihatlah hati tulus ibu yang mencintai anaknya tak akan pernah berdiri sendiri.
Justru semakin diperkuat oleh dukungan anggota keluarga.

setiap derai air mata yang dijatuhkan prusina
Setiap derai air mata yang dijatuhkan Rusina.
Karena perjuangannya merawat anak berkebutuhan khusus.
karena perjuangannya merawat anak berkebutuhan khusus

Sebab ada tangan-tangan kita dan orang baik yang selalu rela.
Berbagi dimulai dengan cara yang paling sederhana.
Hujan gerimis di pagi hari.

jauh jauh kamu dari jakarta datang kemari cuma pengen ketemu ibuhan yang cantik di pasir terlambung

Sungai Martapura di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Memberikan penghidupan sejak dulu.
Pesonanya masih tetap ada, bahkan menjadi gambaran.
Bagaimana pelajaran tentang kebaikan bisa kita dapatkan darinya?
Saya berkesempatan menjadi saksi senyum ibu-ibu pedagang atau disapa Acil dalam bahasa setempat.
Di Pasar Terapung Lok Baintan, Kecamatan Sungai Tabu, Kabupaten Banjar.
Lihatlah sumringah yang muncul setiap perahu wisatawan memasuki anak sungai Barito ini.
Hujan gerimis di pagi hari.

jauh jauh kamu dari jakarta datang kemari cuma pengen ketemu ibuhan yang cantik di pasir terlambung

Guru diberi nasihat, kalau kami cari pemimpin, kamulah yang paling tepat.

Salah satu iklan televisi swasta di masa saya kecil menjadi salah satu yang mungkin berjasa bagi saya.
Untuk mengenalkan bahwa pasar tempat ibu kita membeli kebutuhan sehari-hari.
Bukan hanya yang menapak di tanah saja, tetapi juga yang terapung.

yang terapung pasar
Lok Baintan ini menjadi
Salah satu yang bukan hanya menjadi
Destinasi wisata saja di
Kota Banjarmasin, tetapi juga
Menjadi sumber penghidupan.
Sip, oke, Lok Baintan.
Bustan adalah satu.
Dari ratusan ibu-ibu pedagang.
Di Pasar Terapung Lok Baintan.
Ia adalah istri.
Dari suami buruh kebun.
Dan ibu dari lima anak.
Di antara anak-anaknya,
Dua telah meninggal.
Ketika musim kemarau seperti
Ini, sejumlah kerajinan tangan.
Yang dijualnya adalah.
Satu-satunya penghasilan di keluarga.
Dari kebun suaminya akan.
Sangat jauh berkurang.
Jukung atau perahu tanpa mesin inilah.
Yang menjadi saksi bisu.
Perjuangannya demi keluarga.
Bersama kawan-kawan senasib.
Susahnya kan kalau airnya lagi deras. Kalau.
Hujan juga susah. Yang paling susah.
Itu nggak dibeli sama tamu.
Dapat uang. Kan semuanya di sini penghasilannya dapat di sini ya.
Dia harus jualan, harus dapat uang.
Harus laku karena mata pencarian.
Mereka di sini. Kalau hasil kebun kan mengurang setelah.
Banjir kemarin, dapat corona, dapat air banjir kemarin. Jualan.
Sudah 15 tahun selalu di sini.
Tapi yang ramai.
Yang ada wisatawan datang ke sini.
Sudah 10 tahunan lebih.
Yang datang. Alhamdulillah.
Pendapatan kami meningkat setelah ada tamu.
Mudah-mudahan tamu nanti datang-datang lagi ya.
Sejak tahun 90-an awal,
Pemerintah daerah mulai berfokus.
Menjadikan keunikan pasar terapung.
Lok Baintan menjadi destinasi wisata.
Tidak hanya menarik perhatian.
Tetapi terlebih wisatawan mancanegara.
Untuk menikmati budaya lokal.
So what do you think about this floating market? It's very impressive.
Very, very nice and what did you say? Original. yeah? Original, I think. Very original. Yes, we like to be here. Yes. Yeah. Yeah. Some years
Ago, we were on a floating market in Vietnam.
It was not so.
Pasar terapung telah ada.
Sejak tahun 1500-an.
Dalam tradisi Kerajaan Banjar.
Seiring berjalannya waktu,
Fungsi dan bentuknya.
Mungkin telah berubah.
Tanpa mengurangi makna.
Dan wujud kebaikan di dalamnya.
Dan pasar terapung itu.
Antara grosir dengan pengecer.
Jadi ada kapal yang lebih besar.
Sebelum matahari terbit.
Mereka di tengah sungai.
Dan biasanya di Sungai Kuin itu.
Di Queen.
Lalu perahu-perahu kecil mendekat.
Nah, di situlah ada jual beli.
Antara grosir barang itu.
Dari sayur, buah-buahan.
Kemudian lauk, kue dan segalanya.
Lalu dibeli atau dititipkan.
Dengan perahu-perahu tanpa mesin.
Antara grosir dengan perahu kecil itu.
Sudah tidak terjadi lagi.
Yang terjadi adalah perahu kecil.
Yang memanjakan wisatawan.
Karena jual beli yang seperti itu.
Sudah terjadi di darat kan.
Sebenarnya nilai positif yang saya tangkap adalah.
Masyarakat mempunyai sadar wisata.
Artinya acil-acil yang secara tradisi mereka taunya.
Bangun pagi menyiapkan jualan.
Kemudian mengayuh perahunya jualan.
Sekarang mereka punya keterampilan tambahan.
Keterampilan komunikasi dengan pembeli.
Keterampilan bahasa asing.
Dan keterampilan berpantun.
Mereka selalu memanjakan pembeli dengan berpantun.
Baik yang di Siring Tendean maupun yang di Lok Baintan.
Itu yang menjadi ciri khas sekarang.
Dan mereka juga jadi selebriti dadakan.
Karena biasanya penumpang, pelancong.
Itu suka mencoba naik ke perahu mereka.
Dan dijalankan sedikit agak ke tengah, lalu difoto.
Dan itu banyak sekali yang seperti itu. Ya, itu.
Itu efek positifnya.
Jadi mereka memang betul-betul mendongkrak pariwisata sungai.
Dan itu tidak ada di Indonesia yang alami seperti itu.
Di pasar ini, setiap ibu-ibu pedagang menjadi berdaya.
Pencari nafkah bagi keluarga.
Kebudayaan asli masyarakat juga menjadi daya tarik wisata.
Agar lebih dikenal dunia.
Dan yang terpenting, para acil saling mendukung satu sama lain.
Dari atas jukung masing-masing.
Untuk berjuang mencari rejeki tanpa saling menjatuhkan.
Pasar Terapung Lok Baintan adalah satu lagi cerita.
Bahwa perbuatan baik tidak perlu menunggu aksi yang besar.
Ia bisa jadi ada di kehidupan sehari-hari telah kita lakukan.
Sebagai tradisi dan akan turun-temurun menjadi ajaran hidup.
Bagi generasi selanjutnya.